Gua aja, gua takis, gua yang bayar. Tenang aja udah, ambil bawa pulang. Ya udah deh, makasih ya, Sa. Sama-sama, J. Bang, jadi semuanya berapa, Bang? Teman saya satu.
Saya satu lagi udah tadi berapa total semuanya? Ah, 15.000. Hah? 15.000. Siap. Maaf nih Mas, kayaknya saya nggak bawa dompet nih.
Mending Mas catat aja, besok saya lunasin. Sekalian Mas kalau punya utang, saya lunasin. Iya, Mas. Mas. Masnya.
Kan ganteng, masih muda. HP canggih nih, Mas. Oh iya, Mas, iya. Gini, Mas, anak muda zaman sekarang.
Kalau habis jajan itu nggak buka dompet.
Itu ada ini Mas, cara pembayaran pakai QR gitu, scan-scan gitu sih Mas. Gitu, iya. Jadi tinggal scan-scan selesai. Oh, scan-scan.
Berarti di HP-nya ada duitnya dong? Iya Mas, ada uang digitalnya di dalam. Oh, berarti Masnya ada duit.
Kan? Ada. Ada, Mas, ada dong. Nah, kebetulan, Mas. Wow. Bapak udah join di Kris. Wah, siap, siap. Bisa siap.

Kan? Selesai ya, lunas. Nah, Gitu. Oke, siap.
Dong, Mas. Siap. Makasih, Mas. Zaman sekarang masih

Makasih, Mas. Pas banget nih kita ngomongin keris. Nah, sebelumnya kita mau
Pada nonton. Yang di sebelah mana? Suaranya mana? Wow. Yang di belakang? Wow. Yang di kanan? Wih, lebih kenceng.
Wah, happy happy. Oke, jadi begini, QRIS itu adalah cara pembayaran berbasis QR yang diseragamkan.
Oleh Bank Indonesia dan berlaku per tanggal 1 Januari 2020. Nah, seperti pertanyaan netizen nih.
@deviasari. Sebenarnya itu cara bayar atau aplikasinya? Sudah terjawab. Namun untuk lebih
Jelas dan detailnya soal keris, mendingan kita langsung tanya sama orang yang mengerti atau
Empunya si Chris. Pokoknya lu gas, gua gas. Mas, cappuccino satu ya. Jangan lupa pakai es. Sob.
Nanya sob. Nah, bagi Sobru yang mau nanya seputar A sampai Z mengenai QRIS itu apa dan bagaimana, sekarang
Sudah ada si empunya atau yang langsung bisa jawab soal keris. Di sebelah saya ada siapa?
Mas? Saya Radit. Wah, Mas Radit. Yang ini novelis itu bukan ya? Gimana kabar? Oh, bukan, bukan. Wah, bukan. Itu Raditya Dika. Agak mirip tapi bukan. Oh, beda lagi. Yes. Oke, Mas.
Mas, ini soal QRIS. Ini ada pertanyaan dari Sobru atau netizen.
@DeviAsyari. Jadi dia tanya nih Mas, ini mengenai QRIS ini sebenarnya ini apa? Cara
Bayar, aplikasi, atau bagaimana Mas Adit? Silakan Mas. Oke, jadi kalau boleh dijelaskan, sebenarnya
QRIS ini adalah penyempurnaan cara bayar yang sudah ada. Jadi bisa kita lihat bahwa di sini
Adalah upaya dari Bank Indonesia sebagai selaku otoritas moneter itu untuk menyediakan bridging.
Jadi bridging ini seperti sebuah jembatan yang menjembatani masyarakat untuk dapat membayar.
Dengan cara yang mudah. Jadi QR.
Atau QR Indonesian Standard ini itu merupakan salah satu cara bayar yang memang itu ditujukan.
Kepada masyarakat Indonesia untuk mempermudah cara bayar yang sudah ada seperti itu. Oh, jadi ini lebih kepada
Bank Indonesia menyeragamkan QR-QR yang sudah ada, diseragamkan dan jadilah QRIS itu. Ya, tepat sekali.
Jadi sebenarnya kita tidak menutup PJSP PJSP atau biasanya kita sebut dengan penyedia jasa sistem pembayaran ini sendiri. Tapi kita
Jembatani mereka agar tidak terlalu banyak QR QR code yang ada di atas meja kasir. Bingung nanti ya. Ya, betul. Nggak ada nge-scan-nya gimana. Apalagi itu nanti bisa bikin ini loh, Mas Jose. Bisa bikin apa tuh? Bisa bikin
Malahan orang-orang tuh bingung. Dan juga si kasirnya atau si merchantnya itu bingung juga. Kenapa? Misalnya
Mereka menyediakan ternyata hanya punya OVO misalnya seperti itu. Kita sebut merek saja ya. Nah,
Tetapi yang kita ingin membayar dengan menggunakan GoPay. Nah, ini merupakan salah satu tantangan dari
Bank Indonesia bagaimana caranya agar si GoPay itu bisa membayar.
Seperti itu. Nah, akibatnya dibuatlah sebuah jembatan tersebut. Akhirnya muncullah keris ini. Sehingga
Dengan apa pun QR-nya, maka kita dengan aplikasi apa pun bisa membayar. Seperti itu. Apa pun transaksinya.
Fresh saja. Kayak minuman ya. Ya. Semoga bisa memberikan, membuka value-value baru mungkin bagi
Sobru-sobru yang ingin bertanya lebih lanjut, bisa langsung komen link di bawah ini.
Oke, sekarang bagi sobru-sobru yang ingin lebih tanya mengenai Chris supaya kita mengambil dari
Berbagi perspektif dan sudut pandang, kali ini ada Sobru atau empunya langsung yang menangani soal
Oke, mengenai banyak pertanyaan netizen ini. Ini pertama ada dari @cc Nurulanisa. Oke. Ini dia tanya mengenai biasanya cewek ya. Iya. Keamanan dari sistem QRIS.
Biasalah kalau cewek kan butuh keamanan, kenyamanan, tadi apa? Kepastian.
Dalam sekali. Bukan ketergantungan ya. Bukan.
Ini dari Shopee sendiri bagaimana? Dari sistem keamanan dari QRIS sendiri gimana?
Oke, kalau sistem QRIS itu insya Allah aman banget. Kita ngomongin masing-masing nih ya.
Dari misalnya si mbaknya, Mbak Nurul tadi sebagai pengguna nih, tenang aja karena ada dua faktor autentifikasi yang kamu punya.
Satu, nomor handphone kamu nih, misalnya yang ada di aplikasi.
Pun kamu udah punya nomor handphone, kalau mau bertransaksi pasti diminta apa, Mas? PIN, ya kan?
Nah, jadi itu sebenarnya udah fungsi keamanan. Udah ada dua layer tuh, nomor handphone sama PIN.
Jangan dikasih tahu pinnya ke siapa-siapa, itu harus dijaga sendiri.
Nah, dari sisi tokonya misalnya.
Itu juga aman karena sebenarnya toko-toko yang terdaftar itu waktu kita transaksi kan itu sebenarnya bisa di cap screen, bisa dilihat data transaksinya dan kelihatan nama tokonya.
Tokonya itu juga nggak sembarangan. Merchant-merchant atau toko-toko itu harus terdaftar.
Jadi ada semacam kalau bahasa keren atau susahnya itu National Merchant ID atau semacam KTP-nya si toko.
Jadi dia tuh ada di list gitu, Mas. Nggak bisa sembarangan toko yang belum terdaftar, terus mau sok-sok macam memasang kris palsu.
Terus itu nggak bisa karena sudah ada listnya.
Once itu nggak ada di list, itu nggak akan jalan transaksinya.
Nah, dari sisi penyelenggaranya juga, penyelenggara itu siapa sih? Yang biru, yang hijau, yang ungu, itu namanya penyelenggara tuh.
Itu mah nama panjang ya langsung ya kan.
Nah, itu juga sudah mendapatkan izin dari Bank Indonesia. Jadi yang pakai QRIS itu pasti yang sudah dapat izin.
Waktu kita memberikan izin, kita udah pasti menilai atau mengakses segalanya termasuk kesiapan dan keamanan.
Infrastrukturnya. Jadi dari semua sisi nih udah kita jagain. Makanya jadinya QRIS standar dan aman.
Oh, berarti sudah cukup aman lah ya.
Berarti untuk kan ada juga cerita-cerita kalau kode OTP bocor, berarti jangan sampai dibocorkan ke orang.
Jangan sampai itu kadang kitanya sendiri yang suka ngebocorin gitu.
Nah, itu yang harus dijaga, OTP, PIN itu kamu keep untuk diri kamu sendiri gitu.
Itu cukup aman ya untuk dari sendiri. Aman.
Oke, kemudian untuk ini mengenai
Ini kesiapan Chris atau kewajiban Chris.
Ini kan dengar-dengar harus serentak nih.
Dari Sabang sampai Merauke, dari Pulau Rote sampai ke Talaud ini gimana dari
Wajib. Jadi per 1 Januari 2020 itu QR code-nya yang digunakan untuk pembayaran wajib yang menggunakan standar atau QRIS.
Jadi kalau ada QR yang lain tuh sudah tidak bisa dipakai lagi.
Ah, sambil nunggu yang lain, lihat-lihat komen di Instagram Sobru nih.
Wah, ini salah fokus nih, nanya akun-akun emasnya nih.
Nanya gimana kerja di BI. Wah.
Siap, nanti dikit-dikit.
Baru lulus kuliah udah ditanya kerjaan.
Aduh, nyari di mana ya?
Loh, kok masnya kan yang tadi jualan makan di depan tadi ya?
Gini Mas, ini baru lulus kuliah, udah tanya kerjaan.
Saya juga sampai sekarang ditanyain kapan nikah. Ah.
Pertanyaan Mas ini sama dengan pertanyaan Sobru dari @yframadan.
Nah, Mas Sobru ini tuh tanya, Mas.
Bagaimana caranya agar bisa menjadi pegawai di BI?
Atau yang bisa dibilang PCPM di tahun 2020.
Ini menandakan, Mas, kalau di lembaga Bank Indonesia itu
Menjadi banyak peminatnya, terutama kaum milenial.
Nah, kita langsung tanya sama orang yang mengurusi, pihak yang mengurusi.
Bagaimana menjadi pegawai di Bank Indonesia.
Pokoknya lu gas, gua gas.
Kok nggak bisa login sih? Salah di mana ya?
Sekarang bagi para Sobru yang ingin atau menanyakan bagaimana
Bekerja di Bank Indonesia atau menjadi pegawai di BI.
Kita langsung tanyakan saja sama pihak yang langsung menangani.
Di sebelah saya ada siapa? Yuk, yuk.
Dari Departemen Sumber Daya Manusia, Divisi Kebijakan Pengelolaan SDM.
Kebetulan saya juga ikut di tim rekrutmen sekarang ini.
Mas, ini banyak netizen yang menanyakan bagaimana sih bisa menjadi bagian dari
Bisa jadi pegawai dan macam-macam. Gimana nih, Mas Yanto?
Oh, kalau kita ngomong fokus ke pegawai ya.
Pegawai itu berarti pegawai tetap kalau di BI itu.
Sih kebanyakan yang tanya ada PCF, PCPM, PCS, ML, macam-macam itu. Nah,
PCPM ini untuk dibukanya kapan? Tunggu aja tanggal mainnya, bro.
Jadi kita masuk 5 tahun yang lalu itu.
Untuk masuk itu tesnya tuh ada 5 tahap.
Administrasi, tes potensi dasar, pengetahuan umum dan kebangsaan dan bahasa Inggris, FGD, sorry.
Tapi belakangan ini PCPM itu berubah banyak, bro.
Tes kemampuan dasar sama tes pengetahuan umum bahasa Inggris, kita udah online.
Nggak perlu dulu zaman gua sekian orang ngumpul di satu tempat untuk tes rame-rame.
Sekarang lewat HP atau lewat komputer tes.
Langsung diumumkan, nggak perlu ada waktu yang terbuang buat press port.
Tapi kita ada tes untuk memperdalam apa yang kita tangkap dari kandidat ya.
Si kandidat ini dites bagaimana apakah dia bisa menyampaikan ide atau opini terhadap suatu hal.
Dan juga ada Leadership Forum bersama ADG.
Mereka langsung presentasi dan mereka dipersiapkan.
Syarat utama untuk menjadi, bisa jadi secara umum lah.
Ini apa nih? Harus apakah dari kalangan SMK bisa?
Atau dari S1, S2, atau bagaimana?
Untuk jurusannya tergantung kebutuhan BI.
Kalau sekarang BI lagi butuh banyak ekonom, kita akan buka ekonom.
Kita buka, tapi emang tiap tahun kebijakannya berubah untuk jurusannya.
Untuk usia kalau PCPM ya, itu S1 minimal maksimal 26 tahun.
Sedangkan kalau S2 maksimal 28 tahun.
Sedangkan untuk IPK kita juga ada syarat minimal.
Tergantung kebutuhan. Baik. Nah, untuk PCPM sendiri ya, itu kita sekarang udah ada yang namanya targeted.
Kalau dulu kan cuma satu doang nih, satu jalur.
Kalau sekarang kita ada yang BI datang ke kampus untuk menjaring the best talent yang ada di kampus-kampus sebelum mereka lulus.
Karena kalau nggak inisiatif datang sendiri, keburu diambil orang.
Tapi selain itu kita juga buka open recruitment.
Jadi semua orang dari Sabang sampai Merauke bisa mendaftar untuk mendapatkan kesempatan bekerja di BI.
Kalau lembaga seperti Bank Indonesia ini sebagai salah satu lembaga yang diidam-idamkan.
Petik kan didam-damkan oleh para milenial.
Gitu, alhamdulillah. Jadi banyak minat untuk masuk sini berbondong-bondong gitu.
Sebenarnya selama ini Mas Jetra ini selama 5 tahun belakangan ini, tadi kan Mas Jetra menyebutkan 5 tahun.
Hal-hal positif nih yang udah didapatkan nih apa aja nih, mungkin bisa dibocorkan, Mas?
Yang pertama tuh pasti pengabdian dulu.
Kita bisa bekerja, bisa untuk berkaya orang lain, tapi ini kita mengabdi untuk negara.
Kedua, pengembangan di BI itu luar biasa.
Dari ikut kelas di BI sendiri, dikursusin keluar, sampai disekolahin.
Kalau ada program fast track nih, saya gue yang S1 bisa ngajuin langsung S3 sampai lulus.
Dibayarin sama BI dari sekolahnya sampai hidupnya.
Dengar-dengar nih Mas dari netizen dan juga namanya netizen ya, namanya Sobru ya.
Dari media online juga ternyata dari tampilannya ini mencerminkan income atau gaji yang WOW katanya, Mas.
Oke Sobru, semoga tadi cukup sneak peek-nya bisa membuka value baru bagaimana menjadi bagian dari pegawai Bank Indonesia.
Terutama yang banyak tanya nih dari sobru-sobru nih.
Dari untuk mengenai PTPS.
Ada 3 atau 2 tadi yang mengenai tadi?
Ah, anyway, Res ke mana sih?
Episode perdana kita udah membuka semuanya ya.
Pertama untuk bagaimana belajar atau bekerja di PCPM menjadi bagian BI.
Kedua, seluk-beluk tentang keris.
Semoga tercerahkan dan membuka value baru.
Nah, untuk episode selanjutnya kita akan bahas yang namanya experience atau pengalaman kalian menggunakan QRIS.
Bisa mention kita di seluruh channel kami di Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, dan semuanya.
Akhir kata, kita kasih pantun biar cakep.
Dari Kota Baru menuju ke Kota Tua.
Jalan-jalannya sambil mikirin bisnis.
Bagi seluruh Sobru di seluruh wilayah Nusantara.
Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya manis.